2 hari jelang pergantian tahun, arus lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat kembali macet parah.
Jumat pagi tadi kendaraan antri di Tol Ciawi sejauh 7 km.
Polisi melakukan buka tutup arus dari berbagai arah.
Nah, rekayasa satu arah menuju arah puncak juga akan diberlakukan lebih dari dua kali.
Ribuan kendaraan wisata sejak Jumat pagi berdesakan keluar gerbang tol Ciawi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Antrean berlapis membuat kemacetan sejauh 7 km.
Kepadatan terus mengular di sepanjang ruas Gadog, Megamendung hingga Cisarua.
Membludaknya jumlah kendaraan membuat pengendara yang hendak menuju puncak antre berjam-jam.
Polisi setempat menerapkan buka tutup arus dari berbagai arah.
Sejumlah hambatan kemacetan, titik temu hingga penyempitan jalur membuat separuh arus kendaraan dialihkan ke jalur alternatif.
Polisi juga akan memberlakukan rekayasa satu arah atau one way menuju kawasan puncak di luar jadwal biasa sebanyak lebih dari dua kali.
Ini untuk apa? Demi mengantisipasi penguncian arus tentunya.